Ya pertanyaannya ya jangan berlebihan juga.
Rekonstruksi ada yang disembunyikan atau tidak.
Pengacara tahu apa sih? Ya, tahu apa sih?
Kalau diperbolehkan silakan, kalau nggak diperbolehkan.
Bagi saya juga tidak terlalu signifikan gitu loh.
Lihat aja proses peradilannya.
Malah menurut saya kalau ada hal-hal yang tidak wajar.
Pada proses peradilan nanti pengacara bisa mempermasalahkan rekonstruksi itu.
Kalau menurut saya ya jangan ribut-ribut terus lah.
Urusan yang bukan substansi ya.
Ada hal yang lebih penting dari persoalan itu.
Bagaimana institusi kepolisian ya itu ke depan lebih baik daripada kondisi hari ini.
Dalam kasus Sambo kan kelihatan berapa buruknya institusi kepolisian.
Masa kita terjebak pada hal-hal yang bukan memperbaiki institusi kepolisian?